Informasi berikutnya pemirsa, kawanan buaya di selokan permukiman resahkan warga Bogor, Jawa Barat.
Satu ekor bayi buaya berhasil ditangkap, sedangkan buaya yang berukuran lebih besar ini masih diburu oleh warga.
Sementara itu, seekor buaya muara dievakuasi petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam Aceh.
Karena terus berkeliaran di sungai tempat anak-anak mandi serta lokasi memancing warga.
Proses evakuasi seekor buaya muara.
Setelah berhasil dipancing memasuki perangkap yang dipasang BKSDA Aceh pada Selasa siang.
Penangkapan buaya ini berada di Sungai Desa Menasah Krueng, Kecamatan Lhoong,
Kabupaten Aceh Besar. Buaya dengan panjang 2,5 meter, berat sekitar 150 kg ini meresahkan masyarakat.
Berkeliaran di sungai, tempat anak-anak mandi dan lokasi memancing warga. Setelah penangkapan, buaya ini dibawa ke kantor BKSDA Aceh pada Selasa malam. Ini sebenarnya bukan apanya, tempatnya, habitatnya, tapi berdasarkan laporan tersebut kita lihat memang bukan habitatnya, terus kita ambil tindakan untuk dievakuasi karena tempat pemandian anak-anak dan.
Di Kelurahan Loji, Kota Bogor, Jawa Barat, warga menangkap seekor buaya saat terjebak di aliran selokan.
Dekat pemukiman pada Senin sore.
Sebelumnya, warga sudah sebulan lebih resah dengan kemunculan kawanan buaya yang berkeliaran di aliran selokan.
Warga khawatir buaya-buaya ini akan mengancam keselamatan.
Selain itu, kawanan buaya yang berukuran sedang dan kecil ini juga kerap memangsa ikan di empang.
Udah lama dari sesudah Lebaran pokoknya. Sudah Lebaran.
Ada berapa ekor?
Katanya mah tiga.
Ini yang ketangkap.
Satu. Ini posisinya lagi apa?
Lagi di batu aja lagi berenang ya.
Usai ditangkap, bayi buaya ini langsung diserahkan kepada petugas BKSDA untuk dievakuasi ke lokasi penangkaran.
Warga dibantu petugas terus memburu buaya lainnya yang diduga masih bersarang dalam gorong-gorong serokan.
Tim Liputan CNN Indonesia.